Presiden Joko Widodo membuka rapat koordinasi tim pengendalian inflasi daerah.
Dalam sambutannya, Presiden menyampaikan arahan terkait pengendalian inflasi di daerah.
Rakornas digelar Kamis pagi di Jakarta dan dihadiri oleh hampir seluruh kepala daerah.
Presiden berharap arena Rakornas mampu memberikan solusi untuk menekan angka inflasi di Indonesia.
Dengan target inflasi turun pada tahun 2018 hingga ke level 3,5%.
Presiden menilai tingginya inflasi di Indonesia dipengaruhi oleh beberapa wilayah.
Yang anggarannya belum dicairkan untuk digunakan.
Anggaran ini disimpan di daerah masing-masing sehingga mempengaruhi peredaran uang dan daya beli masyarakat.
2018 3,5% plus minus 1. Ini target-target ke depan. Dan yang daerah-daerah yang serapan anggarannya masih rendah, realisasinya masih rendah.
Saya kira semua daerah sudah saya sampaikan bahwa segera keluarkan itu anggaran.
Agar terjadi peredaran uang yang semakin
Semakin banyak di masyarakat, sehingga ada daya beli di rakyat.
Ada pertumbuhan ekonomi di daerah dan itu akan naik menjadi sebuah pertumbuhan ekonomi nasional yang lebih baik.